Terima kasih yang mulia.
Kita paham dalam filsafat bahwa.
Etik adalah filsafat tentang moral.
Tidak dibentuk oleh manusia, oleh.
Satu lembaga atau negara atau apa pun.
Mana yang baik, mana yang buruk.
Bukankah Aquinas mengatakan bahwa
Norma hukum yang bertentangan dengan norma moral.
Di dalam hukum itu sendiri.
Ada norma yang bersifat pengaturan-pengaturan teknis.
Antara etik dalam filsafat.
Dalam satu proses peradilan etik.
Dengan etik yang kita pahami dalam filsafat.
Ya, akan pertanyaan akan segera.
Tapi kode etik yang sekarang ini adalah.
Kode etik yang diperintahkan oleh undang-undang.
Dalam undang-undang advokat.
Yang dijadikan dasar mengadili pelanggaran kode etik.
Oleh Immanuel Kant dan Thomas Aquinas.
Apakah Romo bisa membedakan?
Antara norma dalam filsafat.
Dan norma etik dalam pengertian.
Norma etik yang dibentuk atas perintah.
Satu undang-undang yang kedudukannya.
Apakah pelanggaran etik dari filsafat?
Membuat implikasi kepada penyelenggaraan negara.
Ataukah pelanggaran kode etik sebagai code of conduct?
Di dalam norma etik yang dijadikan dasar.
Keputusan DKPP dan MK MK.
Apakah itu akan menggeser satu keputusan?
Yang didasarkan atas norma undang undang.
Mohon kamu jelaskan persoalan ini.
Baik, dari Bawaslu ada pertanyaan?
Dari hakim yang mulia Prof Arief, silakan.
Baik, terima kasih Yang Mulia Ketua.
Terima kasih ahli Romo Magnis.
Yang sudah memberikan beberapa catatan.
Di dalam proses penyelesaian PHPU.